Baik. Maaf, maaf ya.
Tahu kalau ada.
Maaf, maaf.
Atas, ke atas.
Kita akan memain sebuah permainan.
Permainan lomba bakiak.
Permainan lomba baki.
Ini memerlukan kekompakan dan ketangkasan.
Libur dulu dagangnya.
Sekarang siapin games.
Satu, dua, oh, masih.
Awas. Aduh. Aduh. Aduh. Bagaimana sih, Pak De?
Nggak denger bunyinya.
Kamu yang nggak tahan.
Aku nggak sengaja.
Tadi soalnya aku mau tanya.
Apakah Pak Srikiti perlu bantuan atau tidak?
Kalau masalah bantuin mah mestinya ya.
Bantuin bantuin aja, nggak pakai dibantuin.
Tadi nggak perlu.
ini gak pas saya yang diangkatin
Bukan saya yang diangkat. Turun, turun, turunin.
Yang diangkat barang-barangnya.
Bukan Srikiti diangkat.
Kalau sedikit diangkat.
Kita akan bermain games ya. Main game. Seru nih, seru nih. Tapi kita tidak hanya sekedar bermain ya. Kita akan bermain sambil belajar.
Belajar untuk apa?
Belajar untuk melatih kekompakan.
Belajar untuk melatih kerjasama.
Dan juga untuk mempererat tali persaudaraan di antara kita semua ya.
Sampai di sini fahim tuh?
Ya, dan juga di sini para ustadz dan ustazah ingin melihat lebih kompak mana.
Nah, tim mentorkah?
Atau tim santri Kunanta?
Atau juga tim santri pesantren kilat.
Nanti di sini akan kita lihat seberapa kompak mereka.
Maka dari itu sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Minta tepuk tangan yang paling meriah.
Minta suaranya mana?
Keren.
Nah, untuk santriwati kita mundur dulu.
Karena pertama pertandingan untuk santriwan ya.
Ayo semuanya mundur.
Maaf ya ya. Saya nggak tahu kalau ada.
Iya.
Ke mana sih harusnya? Ke atas. Ke atas itu? Iya.
Ini kita akan membagi-bagi permainan.
Jadi akan ada beberapa permainan ya.
Tapi sekarang kita akan ambil satu permainan terlebih dahulu.
Yang akan dimainkan oleh para santriwan terlebih dahulu ya.
Santriwati nanti menyusul.
Baik, sebelum kita memainkan permainan yang satu ini.
Ustadz Musa yang mulia dasantun punya pantun.
Pergi ke pasar membeli talenan.
Di dalam tahanan ada cicak.
Perkenalkan, ini kita akan memain sebuah permainan.
Mainannya, permainan lomba bakiak.
Permainan lomba bakiak ini.
Memerlukan kekompakan dan ketangkasan.
Tapi konsentrasi masing-masing orang itu diperlukan.
Sudah ditentukan kelompoknya para santriwan?
Ini timnya Sobri.
Baik, sekarang kalian bertiga boleh mundur sampai ke garis start dulu.
Sekarang kita akan masuk ke permainan yang kedua.
Di mana permainan yang kedua ini.
Akan dimainkan oleh para santriwati ya.
Sama seperti tadi.
Ada yang dari tim mentor.
Tim santriwati Pondok Pesantren Kunanta.
Dan juga santriwati pesantren kilat ya.
Sebelum masuk ke permainan.
Ustadz Musa yang mulia dasantun mau pantun lagi nih.
Pantunnya singkat aja ya.
Duduk di pelaminan sambil makan cilok.
Ini dia permainan menyusun balon.
Bagus ya pantunnya ya.
Baik, kalau begitu.
Langsung saja kita mulai permainannya.
Di sini sudah ada timnya Butet.
Kemudian timnya Amalia.
Dan timnya siapa?
Nanti tim santriwati ini akan dipimpin oleh.
Ustazah idaman saya dunia akhirat ya.
Dan juga oleh Mpo Siti ya.
Baik kalau begitu.
Tanpa berlama-lama lagi.
Langsung saja kita mulai permainannya.
Dalam hitungan ke.
Jadilah diri sendiri. Ya, tepuk tangannya mana? Mana teriakannya? Ini baru ya penghuni pondok.
Pesantren Kunanta semuanya semangat. Baik. Sekarang.
Kita masuk ke permainan yang ketiga. Sekarang digabung ya antara santriwan juga santriwati.
Nah, di permainan yang ketiga ini, sebelum saya memulai permainan.
Seperti biasa, saya mau pantun dulu.
Beli hiasan dari bunga teratai.
Kita masuk permainan pesan berantai.
Jadi begini cara bermainnya.
Nanti masing-masing ketua kelompok dari setiap kelompok.
Akan dibisiki oleh Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Sebuah pesan singkat.
Nah, pesan itu harus kalian sampaikan.
Kepada anggota kelompok kalian masing-masing.
Dari baris kedua sampai paling terakhir.
sampai di situ fahim tum
Baik, kalau begitu sekarang langsung saja Ustadz akan membisiki pesannya.
Kepada ketua kelompoknya masing-masing.
Belajar dan bermain di Kunanta.
Banyak hal yang tadinya aku tidak tahu menjadi tahu.
Semuanya sudah mendengar pesan yang sudah Ustadz bisikin tadi?
Dan pesan berantai.
Akan dimulai dari.
Baik, waktu sudah habis.
Sekarang yang di barisan belakang.
Pindah ke depan semua.
Baik, kita mulai dari timnya santriwati dulu ya.
Oke, dari siapa namanya ini?
Senang belajar di Kunanta karena aku bisa.
Bermain. Kurang tepat.
Kurang tepat, kurang tepat, kurang tepat.
Belajar dan bermain di pasar karena.